Kamera CCTV merekam aksi penganiayaan yang mengakibatkan tewasnya seorang pemulung dan
Melukai satu orang lainnya di Bekasi, Jawa Barat. Dua orang pelaku terlihat menghampiri dan menganiaya.
Kedua korban yang sedang tertidur beralaskan terpal di depan showroom mobil di Jalan Raya Fatahillah,
Cikarang Barat dengan sebilah kayu pada Selasa dini hari. Usai melakukan penganiayaan, kedua pelaku
Menggasak harta benda kedua pemulung yang sudah berusia lanjut tersebut. Salah seorang pelaku
Kemudian menghalangi badan korban menggunakan gerobak sebelum melarikan diri. Satu orang korban.
Meninggal di tempat, sementara satu korban lainnya kini masih menjalani perawatan intensif di rumah.
Sakit Umum Daerah Kabupaten Bekasi. Saat dia membuka, ada pemulung itu masih tertidur di situ dan dia.
Lihat ada bercak darah, lalu dia laporan kepada saya, dan saya pun melanjutkan ke CCTV yang saya.
Miliki untuk melihat apakah ada terjadi penganiayaan. Ternyata setelah saya buka CCTV saya, benar ada.
Kasus penganiayaan berujung maut ini kini dalam penanganan pihak kepolisian.
Resort Metro Bekasi dan Polsek Cikarang Barat. Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.